Ya, kami baru saja mendapatkan informasi telah terjadi gempa dengan magnitudo 6,4 pada hari ini.
Sabtu 3 Desember pukul 16.49 waktu Indonesia Barat.
Lokasi gempa berada di Kabupaten Garut, Jawa Barat dengan kedalaman 118 km.
Gempa yang terjadi kali ini tidak berpotensi tsunami.
Guncangan gempa ini terasa di Bandung, Bogor, hingga Jakarta.
Kepanikan sempat melanda sejumlah pengunjung mal di Garut.
Gempa ini terjadi sekitar pukul 16 lewat 49 menit waktu Indonesia Barat.
Lokasi gempa seperti yang terlihat.
Berada di Garut, Jawa Barat dengan kedalaman 118 km.
Gempa tidak berpotensi tsunami dan guncangan gempa ini terasa di beberapa daerah.
Seperti di Bandung, Bogor, hingga Jakarta.
Dan gempa terjadi pada pukul 16.49 menit tadi dan tidak menimbulkan tsunami.
Lalu gempa juga menurut website BMKG, kami juga mendapat informasi gempa berada 52 km sebelah barat daya dari Garut.